Jalur roda 2 jembatan Suramadu akan ditutup.
Untuk melihat kondisi lalu lintas di sana, kami sudah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ghea Klarissa di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat pagi Ghea, bagaimana kondisi lalu lintas di sana?
Baik, selamat pagi Maggie.
Memang rencananya tanggal 14 Juli 2022 ini untuk ada pengalihan lalu lintas.
Khususnya bagi kendaraan roda 2 yang melintas di Jembatan Suramadu.
Rencananya memang hari ini menjadi hari pertama dilakukan pengalihan tersebut.
Namun hingga hari ini atau hingga saat ini kami masih belum melihat adanya pengalihan tersebut.
Artinya kendaraan roda 2 ini masih melintasi jalur seperti biasanya.
Dan memang saat ini sudah ada petugas yang sedang melakukan.
Pemberian pembatas jalan yang nantinya di mana jalur di tempat saya berdiri saat ini akan menjadi jalur yang akan dilalui kendaraan roda 2.
Sementara dua jalur lainnya yaitu akan dilalui roda 4.
Dan Maggie sedikit menggambarkan untuk kondisi di Jembatan Suramadu ini memang saat ini memang cukup berangin.
Sehingga memang dibutuhkan pembatas yang cukup kuat sehingga nanti tidak menimbulkan hal atau dampak buruk ketika kendaraan roda 2 ini melintas.
Bersamaan dengan kendaraan roda 4 di mana ini merupakan jalur cepat begitu, Maggie.
Di belakang saya ini, Maggie, ini tampak petugas dari PLN.
Ini sudah melakukan pembatasan jalan, peletakan traffic cone dan juga water barrier.
Yang nanti ini digunakan sebagai pembatas jalan, mengingat di sini anginnya cukup kencang dan penataannya memang dilakukan di sepanjang tol Jembatan Suramadu.
Di mana di sejak pintu masuk sepanjang kurang lebih sekitar 6 km hingga ke exit gate dari Jembatan Suramadu ini sendiri.
Ada traffic cone sekitar 600 lebih yang nanti rencananya akan diletakkan.
Kemudian ini akan digabungkan dengan water barrier yang sudah diisikan dengan air.
Kemudian disambungkan dengan mekanisme yang khusus sehingga nantinya memang benar-benar kuat.
Ketika menjadi pembatas.

Di mana kita mengetahui di sini banyak sekali kendaraan yang berlalu lalang dengan kecepatan tinggi.
Diharapkan pembatas ini juga mampu memberikan keamanan juga bagi pengendara khususnya untuk roda 2.
Rencananya juga pihak kepolisian ini akan berjaga selama 24 jam dalam sehari.
Ada sekitar 60 personil yang nantinya akan bersiaga di sekitar Jembatan Suramadu selama adanya pengalihan.
Arus lalu lintas khususnya untuk kendaraan roda 2.
Rencananya memang proyek penambahan pasokan listrik ke Madura ini akan
Atau pengalihan arus lalu lintas khususnya untuk jalur roda 2 ini akan dilakukan selama 1 tahun dengan pembagian 2 tahap.
Untuk saat ini memang untuk rencana pembongkaran yang akan difokuskan di sisi jalur roda 2 ini akan dilakukan selama 6 bulan.
Dimulai pada tanggal 14 Juli hingga akan diproses.
Pengerjaannya akan berakhir selama hingga tanggal 31 Januari 2019.
Untuk sementara ini memang kami belum melihat adanya petugas kepolisian berjaga.
Dan hari ini rencananya memang akan difokuskan untuk memberi pembatasan jalan dari mulai pintu masuk hingga pintu keluar dari exit jembatan Suramadu ini, Maggie.
Ya baik Ghea, selain pembatasan jalan yang baru saja disiapkan,
Apakah masyarakat setempat juga disosialisasikan?
apakah masyarakat setempat juga disosialisasikan
Dan bagaimana dengan respon warga setempat?
Baik, Maggie, sejauh ini memang sebelum memasuki arah Jembatan Suramadu.
Tadi saya sudah melihat beberapa spanduk atau baliho yang menyatakan bahwa akan ada penutupan akibat imbas dari pengerjaan proyek penambahan pasokan listrik ke Pulau Madura.
Yang berisikan adanya pengalihan arus lalu lintas, yaitu khususnya untuk kendaraan roda 2.
Namun kami juga sempat mewawancarai.
Beberapa warga khususnya pengendara roda 2 memang mereka sebagian besar ini memang belum mengetahui adanya rekayasa lalu lintas baru akibat adanya pengalihan arus lalu lintas ini.
Namun mereka sendiri tidak keberatan dengan adanya pengalihan ini karena memang sebelumnya juga pernah dilakukan hal serupa.
Yaitu pengalihan arus lalu lintas untuk kendaraan roda 2.
Namun mereka meminta memang ketika ada pengalihan arus lalu lintas ini juga diimbangi dengan adanya petugas yang berjaga.
Untuk menjaga keselamatan dan juga sebagai informasi ketika mereka melintas di sini sehingga memang keselamatannya mereka juga menjadi terjamin dan pengendara juga menjadi aman.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Ghea Klarissa atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.